Kita ke informasi selanjutnya, SMA N2 Bekasi mulai melakukan pembukaan masa pengenalan lingkungan sekolah atau MPLS kepada siswa baru kelas 10.
Tahun ini setidaknya ada lebih dari 400 siswa baru kelas 10 yang terdiri dari 12 kelas.
Adapun proses MPLS dilakukan melalui daring oleh pihak sekolah.
Hari ini merupakan hari kedua SMAN 2 Bekasi memberikan materi masa pengenalan lingkungan sekolah atau MPLS secara daring.
Pengenalan kurikulum khusus diperuntukkan siswa baru kelas 10.
Adapun salah satu materi yang diberikan ke siswa baru merupakan tiga peminatan, yaitu IPA, IPS, dan peminatan bahasa yang nantinya akan diseleksi sesuai hasil placement test.
Sekaligus beban jam permata pelajaran di masing-masing peminatan, durasi jam belajar, hingga ekstrakurikuler.
Wakil Kepala Sekolah Bidang Kurikulum SMAN 2 Bekasi, Rini.
Rusmiati mengungkapkan, meski sebagian informasi sudah disosialisasikan, penyampaian awal secara daring sangat penting, terutama bagi siswa baru sebagai perkenalan.
Kegiatan kemarin adalah kegiatan pembukaan MPLS.
Di mana pada kegiatan pembukaan MPLS itu adalah perwakilan setiap kelas dua siswa untuk hadir ke sini melakukan simbol pembukaan.
Yang dilaksanakan oleh kepala sekolah dimulai dari jam 7 sampai jam 7.30 mereka sudah kembali.
Lagi ke rumah. Selanjutnya adalah kegiatan daring untuk MPLS.